Tidak pandang bulu, virus corona dapat menimpa siapa saja, baik tanpa gejala maupun dengan gejala yang berbeda-beda.
Pemilik komorbid atau penyakit penyerta adalah kelompok yang paling rentan mengalami gejala serius jika terpapar virus corona.
Laman covid19.go.id menulis, penelitian terhadap jenis komorbid menunjukkan penyakit ginjal memiliki risiko kematian 13,7 kali lebih besar.
Penyakit jantung 9 kali lebih besar, diabetes mellitus 8,3 kali lebih besar, hipertensi 6 kali lebih besar, dan penyakit imun 6 kali lebih besar dibanding orang yang tidak memilikinya.
selanjutnya jika pasien memiliki penyakit yang lebih besar penyakit yang lebih besar penyakit yang lebih besar penyakit yang lebih besar

Sedangkan yang memiliki 3 atau lebih komorbid 29 kali lipat lebih tinggi saat terinfeksi COVID-19.
Namun, masih banyak dari orang yang merasa sehat yang tak mengetahui adakah penyakit penyerta di tubuhnya.
Untuk mengetahuinya, dokter spesialis penyakit dalam Robert Sinto menyebut
Pemeriksaan kesehatan menyeluruh adalah langkah untuk memastikan kondisi.
Sebab bisa jadi penyakit kronis pada awalnya tidak menimbulkan gejala.
Ya, jadi yang tadi saya bilang ada yang ada gejala dan ada yang tidak ada gejala.
Kalau yang ada gejala kan lebih mudah.
Begitu ada gejala, kita datang ke dokter, nanti akan diperiksakan oleh dokter.
Tapi yang lebih sulit kan yang tidak ada gejala pada waktu awal.
Tetapi gejalanya baru muncul pada saat late atau pada saat kalau sudah berlangsung lama.
Nah, itu yang harus ditanggulangi dini dengan cara melakukan pemeriksaan check up.
Ada gejala yang spesifik gitu ya.
Walaupun gejala spesifiknya tersebut bisa jadi beririsan antar banyak orang.
Banyak penyakit maksudnya.
Saya ambil contoh, misalnya sesak.
Sesak itu bisa punya asma, bisa punya gagal ginjal, bisa punya gagal jantung.
Bisa punya gangguan liver gitu ya.
Kalau yang sudah lanjut dapat mengakibatkan sesak gitu.
Nah, tapi setiap penyakit itu nanti bisa ditelaah lebih lanjut oleh dokter.
Arah mana dari penyebabnya dan pemeriksaan apa yang perlu.
Ditindaklanjuti untuk mengarahkan pada diagnosis komorbid yang ada. Jadi
Robert juga menyatakan di tengah pandemi komorbid berpengaruh pada infeksi virus corona.
Mulai memperburuk gejala, menyulitkan pemulihan obat, hingga mengganggu pemulihan pasien.
Atau penyakit penyerta yang ada pada seseorang itu akan memperburuk COVID.
Bisa jadi satu memperburuk gejala.
Jadi misalnya saya bayangkan kalau misalnya pasien memiliki gangguan di paru gitu ya,
Misalnya sebelumnya, kemudian kena COVID.
Yang menyerang paru juga, ya memang pasti gejalanya jadi double burden untuk di parunya.
Kemudian yang kedua, misalnya yang menyulitkan lagi adalah pemilihan obat-obatan.
Misalnya pasien dengan gagal ginjal, itu banyak obat-obat antivirus untuk COVID.
Yang penelitiannya belum banyak atau tidak dikerjakan pada pasien dengan gagal ginjal.
Sehingga pilihan obat dia menjadi lebih berkurang.
Pemeriksaan kesehatan dapat dilakukan berkala sesuai dengan saran dokter atas kondisi individu.
Deteksi dini kesehatan tubuh akan mencegah kita berada dalam kondisi penyakit yang lebih buruk.
Indrayani Lasmi, Angga Cita Kusuma, Jakarta.